Sebanyak 54 pipa bom rakitan dari rumah terduga teroris Tri Martiono di Jalan Tambak Medokan Ayu, Surabaya.
Selasa sore disita oleh tim Densus 88 Polda Jawa Timur.
Tiga di antaranya diledakan di sekitar rumah pelaku.
Sedangkan sisanya dibawa ke Polda Jatim karena berdaya ledak tinggi.
Setelah melakukan penggeledahan di rumah terduga teroris pelaku serangan bom bunuh diri di Mapolrestabes Surabaya.
Tim Densus 88 dan Gegana Polda Jawa Timur kembali meledakkan sejumlah rangkaian pipa bom rakitan di kawasan Jalan Gunung Anyar Tambak, Surabaya.
Tiga bom yang diledakan merupakan sitaan barang bukti dari rumah tersangka di kawasan Mendoan Ayu.
Rakitan bom yang diledakkan ini sekitar di rumah tersangka merupakan bom berdaya ledak ringan.
Sedangkan yang berdaya ledak tinggi, tim Jihandak.
Akan meledakkan di tempat lain.
Sebelum diledakan, petugas harus menggali lubang sedalam 3 meter di sebuah tempat lapangan terbuka.
Untuk menghindari imbas ledakan ke permukiman warga sekitar.
Polisi menyatakan upaya deplosif ini dibagi menjadi tiga tahap.
Karena banyaknya temuan 54 pipa bom rakitan di rumah Trimurtono, Jalan Tambak Medokan Ayu, Surabaya.
Ditemukan ada sejumlah bom yang siap diledakkan.
Dan tadi.
Kita sudah lakukan disposal ya.
Dan ini sekarang masih berlangsung.
Dengan peledakan kali ini,
Upaya sterilisasi bom yang berada di rumah terduga teroris Tri Martiono dan Ernawati.
Pelaku peledakan Mapolrestabes Surabaya telah selesai dilakukan.